Ya Iqbal, mengacu tadi pada obrolan kita sebelumnya kan sepanjang waktu itu kemacetan parah terjadi lah ya di tol Cikampek itu karena adanya 3 proyek dari pemerintah seperti kayak Light Rapid Transit, Cikampek. terus juga ada kereta cepat Jakarta-Bandung, terus juga ada tol Iya, elevated ya. Tol elevated.
Dan untuk mengurai kemacetan, pemerintah juga dia melakukan kebijakan-kebijakan untuk menghentikan sementara waktu ya Iqbal ya.
Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi khususnya di Cikampek tadi sempat Sarah menyimak bagaimana kawasan di sana yang cukup macet dan langsung saja kita akan terhubung dengan Rizky Renaldi yang ada di kawasan Cikunir, Bekasi untuk melihat bagaimana kondisi secara real arus lalu lintas di sana pasca dihentikannya proyek untuk sementara ya, untuk proyek LRT dan juga proyek kereta cepat yang ada di kawasan Tol Cikampek ini.
Langsung saja kita sapa, sudah ada di sana.
Nah, Rizky, sepertinya tidak terlalu berpengaruh ya dengan adanya penghentian sementara ini. Bagaimana Anda melihat sendiri di sana?
Ya, selamat pagi Iqbal dan juga Sarah.
Ya, benar sekali, saya sekarang berada di Cikunir, tepat di Cikunir Interchange, di mana tiga proyek dari Tol Japek ini dipertemukan atau
Bertemu semuanya dari proyek LRT, kemudian juga Elevated Cikampek Way, dan juga ada kereta cepat.
Saya sekarang berada di kilometer 10.
Dan tadi saya melihat selama perjalanan dari Jakarta menuju ke kawasan Cikampek ini, tepat di kilometer 8 dimulai antrian kendaraan.
Dan sekarang di kilometer 10 pun dapat dilihat memang antrian kendaraan sudah terjadi sejak tadi pagi.
Jika berbicara penghentian proyek yang sempat diwacanakan oleh Menteri Perhubungan Budi Karya.
Memang kami selalu Budi Karya melakukan rapat bersama stakeholders dari pihak-pihak yang terlibat dari proyek ini.
Dan memang pengelolaan untuk mengatasi masalah kemacetan memang diberikan semuanya sepenuhnya kepada BPTJ atau Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek.
Dan Bambang Prihartono juga Kepala BPTJ mengatakan bahwa titik kemacetan yang paling krusial memang terjadi di kilometer 10.
Tepat di saya berada sekarang.
Kilometer 10 ini tempat berada di Cikunir Interchange, di mana semua proyek ini bertemu.
Dan juga tempat gerbang tol lingkar luar dari arah Bandung menuju Jakarta masuk ke lingkar luar yang mengarah ke Tanjung Priok.
Kendaraan besar semuanya lewat sini.
Berbicara apakah jadinya dihentikan atau tidak, memang Budi Karya mengatakan proyek ini tidak akan dihentikan sepenuhnya.
Namun difokuskan pada kilometer 11 sampai kilometer 17 nantinya akan pembagian waktu pengerjaan proyek.
Memang pengerjaan proyek sendiri selama ini berjalan pada malam hari pukul 22 sampai pukul 5 pagi.
Dan nanti memang akan diatur waktu pengerjaan proyeknya oleh BPTJ dari LRT, kereta cepat.
Namun memang yang diprioritaskan adalah elevated way, di mana memang target untuk menyambungkan Trans Jawa di arus mudik 2019.
Itu menjadi fokus utama dari jalur di Jakarta Cikampek ini, sehingga memang LRT dan juga kereta cepat itu harus mengalah.
Harus diatur waktu pengerjaannya.
Dan memang jika berbicara apakah sudah diterapkan penghentian pengerjaan proyeknya atau pembagian proyeknya memang belum dilakukan.
BPT.
terima kasih pak haji
Pembagian waktunya seperti apa.
Namun memang titik krusial itu sudah dirasakan di kilometer 10 sampai kilometer 17 di kawasan sekitar Bekasi Barat dan Bekasi Timur.
Jika berbicara apakah efektif jika nanti proyek itu dihentikan sementara untuk mengurangi kemacetan?
Sebenarnya ketika penerapan dari ganjil genap tol Jakarta Cikampek dimulai dari tol Bekasi Barat, Bekasi Timur juga itu sudah cukup berdampak.
Untuk mengurangi kemacetan.
Budi Karya pun mengatakan sekitar 30-40% kendaraan memang di situ sudah terlihat kecepatan.
Laju kendaraan lebih cepat, kemudian juga kepadatan kendaraannya menurun sebanyak 40% selama penerapan ganjil genap di Tol Bekasi Barat dan juga Bekasi Timur.
Bahkan sejak awal November ini Budi Karya pun menetapkan, terutama kemarin ketika rapat bertemu bersama stakeholders dari pihak-pihak terlibat di pengerjaan tol ini.
Jakarta Cikampek ini diperpanjang waktu ganjil genap Bekasi Barat Bekasi Timur dari pukul 5 pagi sampai pukul 10 pagi.
Kemudian juga ditambah nanti dari gerbang tol.
Tambun 1 Desember akan diberlakukan juga ganjil genap, namun sekarang sudah disosialisasikan di gerbang tol Tambun.
Sehingga memang upaya-upaya untuk memperlancar arus kendaraan di dua jalur Jakarta Cikampek, baik yang mengarah ke Cikampek maupun yang mengarah Jakarta akan terus diupayakan.
Terutama di titik krusial yang berada di kilometer 10 sampai kilometer 17.
Iqbal dan juga Syara.
Ya, terima kasih Rizky Renardi yang melaporkan langsung dari Tol Cikampek, Jakarta.